Memasuki minggu kedua puasa, masyarakat sempat diramaikan dengan pemberitaan tentang penutupan secara paksa sejumlah warung makan yang tetap buka dan melayani pelanggannya saat siang hari.
Ya, razia dilakukan Satpol PP di beberapa daerah ini dilakukan dengan alasan menghormati umat muslim yang sedang berpuasa.
Seorang pemilik warung makan di Serang, Banten kini menjadi sorotan setelah dirazia petugas Satuan Polisi Pamong Praja Kota Serang beberapa hari lalu.
Sejumlah netizen pun berbondong-bondong mengulurkan bantuan.
Sebelumnya, seluruh makanan di warung Saeni dibawa petugas Satpol PP karena ia dianggap melanggar aturan berdasarkan surat edaran dari pemerintah Kota Serang tentang larangan berjualan pada siang hari selama Ramadan.
Ironisnya, Wali Kota Serang sendiri mengaku tidak sependapat dengan pihak Satpol PP yang menyita makanan milik pedagang.
Sementara itu, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Padang, Sumatera Barat juga merazia warung makan yang buka pada siang hari.
Selain memberi peringatan tertulis, petugas juga menyita makanan yang dijual.
Kehadiran petugas sempat membuat pemilik warung marah.
Mereka beralasan sudah menutup tempat makan dengan tirai.
Namun petugas bersikeras bahwa yang dilakukan para pedagang melanggar peraturan daerah.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin, Kalimantan Selatan merazia warung yang buka sejak pagi pada bulan Ramadan.
Petugas menegur pemilik warung untuk tidak melayani pembeli, termasuk mereka yang membeli makanan untuk dibawa pulang.
Sesuai Perda Ramadan nomor 4 tahun 2005 Kota Banjarmasin, selama Ramadan pemilik tempat makan hanya boleh beroperasi mulai pukul 3 sore.
Jika melanggar, pemilik usaha akan diajukan ke Pengadilan Negeri Banjarmasin dengan dakwaan tindak pidana ringan atau tipiring yang sanksinya akan ditentukan pengadilan.